Masih di News Hour, aksi unjuk rasa menolak RUU Cipta Kerja yang berlangsung di Medan, Sumatera Utara diwarnai kericuhan.
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Agus Supratman. Selamat siang, Agus.
Ini bagaimana situasi di Medan saat ini menurut pantauan Anda?
Ya, Sarah, saat ini sedang berlangsung aksi lempar batu dari masa pengunjuk rasa.
Ini merupakan gabungan buruh, kemudian dengan mahasiswa dan pelajar, serta masyarakat dari lembaga swadaya non pemerintah.
Sudah bergabung menjadi satu menyampaikan aspirasi menolak Undang-Undang Omnibus Law Cipta Kerja yang disahkan pemerintah.
Kemudian di depan ada polisi. Polisi memang tidak membalas lemparan dengan batu, namun polisi membalas dengan tembakan gas air mata, kemudian juga dengan water cannon.
Sehingga bentrokan yang terjadi dari kedua pihak ini masih terus berlangsung hingga saat ini.
Kerusuhan dan kericuhan ini terjadi saat kemudian pengunjuk rasa marah karena tidak seorang pun anggota DPRD Sumatera Utara menemui.
Pecah, maka buruh dipukul mundur dengan tembakan gas air mata. Kemudian mereka bertahan mundur ke lapangan Benteng Medan.
Begitu juga dengan di sisi kiri dari lemparan batu tadi yang mereka lakukan di sisi utara gedung DPRD Sumatera Utara.
Mereka mundur ke
Jalan Perdana.
Saat ini masih berlangsung suasana tembakan gas air mata sehingga massa terpaksa mundur ke berbagai arah.
Polisi juga sudah memasang barikade tameng di depan kita, di depan gedung DPRD Sumatera Utara.
Semula mereka hanya berada di dalam pagar kawat berduri, namun saat ini mereka sudah maju di Jalan Imam Bonjol Medan.
Barisan polisi ini melakukan.
Di sekitar saya sekarang ini sedang penuh dengan gas air mata.
Sehingga memang saya sudah kesulitan melakukan penglihatan ke sisi dan kanan.
Namun dapat kami laporkan saat ini polisi sudah bersiaga untuk kemudian bertahan di depan pagar kawat berduri di Jalan Imam Bonjol depan kantor DPRD Sumatera Utara.
Hingga hari ini massa terus berdatangan dari berbagai
Dari arah utara masa datang dari Lapangan Merdeka Medan.
Kemudian dari arah barat mereka datang dari titik Bundaran Majestic.
Tempat awal dari kesatuan aksi masyarakat yang berkumpul.
Ada 25 koalisi yang kemudian bergerak dari titik Bundaran Majestic.
Kemudian dari sisi selatan juga datang masa dari berbagai organisasi buruh, mahasiswa dan pelajar.
Masuk dari Jalan Perdana Medan menuju kantor DPRD Sumatera Utara.
Saat ini massa terpecah ke berbagai posisi.
Namun situasi masih kondusif karena polisi memang baru memukul mundur, tidak melakukan upaya-upaya represif dan pengejaran kepada pengunjuk rasa.
Saat ini situasi di tempat ini sudah mulai lengang.
Karena memang tempat ini dipenuhi oleh tebaran gas air mata yang ditembakkan petugas kepolisian.
Ya Agus, kita bisa melihat tadi sempat ramai ya.
Lalu akhirnya polisi berhasil memukul mundur dengan water cannon.
Dan juga gas air mata.
Lalu Agus, apakah aksi unjuk rasa di Medan ini merupakan aksi lanjutan dari 2 hari sebelumnya?
Atau memang hanya khusus digelar hari ini sebagai puncaknya?
Sarah, aksi unjuk rasa hari ini adalah lanjutan dari aksi massa sebelumnya.
Karena strategi para buruh di tanggal 5 dan tanggal 6 dan tanggal 7 maksud saya.
Mereka memfokuskan dengan berunjuk rasa di depan perusahaan mereka masing-masing.
Di Medan dan Deli Serdang ada.
Yaitu depan perusahaan tempat mereka bekerja.
Para buruh menyalurkan aspirasinya di sana karena mereka tidak percaya menyampaikan aspirasi ke gedung DPRD Sumatera Utara ini.
Maupun gedung kantor Gubernur Sumatera Utara.
Sehingga mereka memutuskan pada tanggal 6 dan 7 untuk berunjuk rasa di depan pabrik mereka masing-masing.
Namun hari ini mereka bersepakat menyampaikan aspirasi di sini.
Untuk bersama-sama menyatukan aspirasi, yaitu menolak Undang-Undang Omnibus Law Cipta Kerja.
Berkumpul dan menyuarakannya di sini dengan harapan undang-undang itu dapat mereka gagalkan.
Kemudian masa yang berkumpul juga bukan hanya buruh, tapi sudah turun mahasiswa dan para pelajar.
Ini yang kemudian sangat dikhawatirkan oleh pihak kepolisian karena pelajar memang tidak bisa dibedakan dengan mahasiswa yang menggunakan jas alma mater.
Kemudian dari buruh yang mereka menggunakan atribut organisasi.
Nah, saat ini polisi juga sudah mulai tenang.
Mereka tidak lagi bersiaga.
Dengan tamengnya.
Sedang mengatur posisi.
Di sisi sebelah kanan sana nampak.
Sejumlah sepeda motor memang rusak.
Tadi juga pada saat terjadi kericuhan.
Aksi lempar batu.
Sejumlah petugas terkena lemparan batu.
Dan kemudian ini di sisi kiri mahasiswa sedang mempersiapkan diri untuk aksi-aksi lanjutan.
Kita sedang melihat perkembangan terus.
Apakah mahasiswa akan kembali berkumpul ke titik depan gedung kantor DPRD Sumatera Utara untuk menyampaikan aspirasinya.
berpindah ke tempat lain.
Baik, Agus Supratman, produser lapangan CNN Indonesia.
Terima kasih atas laporannya.
Selamat kembali bertugas dan juga selalu berhati-hati.